Sepanjang 2020 sebesar 2,07%.
Pelemahan ini tidak dialami oleh Indonesia saja.
Tapi juga sebagian besar mayoritas negara mitra dagang terbesar Indonesia.
Dan pemerintah ini menganggarkan lebih dari 620 triliun rupiah.
Untuk pemulihan ekonomi nasional.
Meski demikian, pemulihan ekonomi masih harus berhadapan.
Dengan masih tingginya angka penyebaran kasus COVID-19 di dalam negeri.
Serta tarik ulur kebijakan pembatasan sosial.
Baik PSBB dan juga PPKM.
Dan bagaimana menakar kebangkitan ekonomi Indonesia?
Dan bagaimanakah strategi yang ideal?
Kami akan bahas dengan Bapak Chatib Basri.
Ekonom sekaligus Menteri Keuangan Republik Indonesia periode 2013.
Selamat pagi Pak Katib, apa kabar?
Selamat pagi, baik-baik.
Alhamdulillah sehat ya Pak.
Oke, Pak Katib, ini data yang terbaru dikeluarkan oleh pemerintah.
Ini cukup memberikan kita gambaran bahwa ekonomi ini terkontraksi.
Berada di angka negatif.
Apakah angka ini atau kondisi saat ini masih bisa dikatakan
Masih bisa dikendalikan, Pak?
Dan apa saja catatan Pak Katip?
Oke, kita mesti lihat di dalam beberapa hal.
Yang pertama adalah pola.
Lihat dari angka TPS itu kita minus 2,7% kan.
Tetapi kalau dilihat kembangan.
Di triwulan kedua itu pertumbuhannya.
Minus 5,3 kalau saya nggak salah.
Kemudian ke triwulan 3 itu kontraksinya minus 3,5.
Kemudian di bulan keempat itu sekitar minus 2,2.
Jadi yang saya mau bilang di sini, Rizky,
Bahwa makna makin kecil.
Dari -5 sampai di akhir tahun -2 ya.
Jadi saya bisa berharap bahwa akan ada pertumbuhan positif.
kalau trend ini berubah
Lanjut mungkin di triwulan pertama.
Dan kalau vaksin itu berhasil.
Mungkin nanti akselerasi akan terjadi di second half.
Tetapi ada asumsi penting sekali dipegang.
Asumsinya adalah pandeminya bisa dikendalikan.
Karena kalau pandemi tidak bisa dikendalikan,
Maka mau tidak mau.
Pemerintah itu harus mengetatkan lagi.
Dan studi yang saya lakukan.
Dan juga dilakukan oleh Office Chief Economist Bank Mandiri.
Setiap kali ada pengetatan.
Itu ekonominya mengalami perlambatan.
Jadi kalau pandemi tidak bisa diatasi,
Kita mungkin tidak akan memiliki swashape yang tadi saya sebut.
Atau kayak logo Nike.
Tetapi bisa beresiko.
Di mana naik.
Jadi ini yang saya kira harus diperhatikan.
Mengatasi kesehatan adalah kunci.
Oke, jadi berarti ini masih terkait dengan bagaimana pemerintah mengendalikan COVID-19 di tahun ini.
Yang nanti juga akan berimbas terhadap ekonomi.
Oke Pak Katip, ini kan kemudian juga hampir semua sektor ini memburuk.
Ada salah satu sektor atau indikator yang cukup membaik di tahun lalu adalah realisasi investasi.
Dan kemudian proyeksi di tahun 2021 ini.
Apa saja sih Pak yang bisa menghambat investasi masuk ke Indonesia?
Yang paling utama pandemi.
Karena saya kasih analogi sederhana ya.
Kalau misalnya pandeminya terjadi.
Nah, berarti restoran Anda kan kosong.
Kalau restoran Anda kosong, Anda mau nambah restoran nggak?
Jawabannya kan enggak.
Berarti tambahan investasi tidak akan terjadi.
Karena ada pembatasan, maka load factor-nya itu mungkin separoh karena ada batas kan antara kursi.
Jadi setiap kali mobilitasnya itu orang tinggal di rumah.
Kemudian apa namanya yang beli barang sedikit.
Maka akibatnya tidak ada insentif buat saya untuk menambah investasi.
Karena itu saya mengatakan.
Investasi akan naik sedikit.
Tetapi tidak akan bisa beroperasi penuh selama kesehatannya tidak pulih.
Oke, kemudian Pak Katib, ini kan juga kalau misalnya tadi juga Anda singgung.
Ini kan pandemi masih menjadi kunci bagaimana kemudian nanti pergerakan ekonomi kita.
Kemudian juga ini kan pemerintah sudah mengeluarkan berbagai kebijakan.
Tadi juga Anda katakan bahwa pengetatan ini juga nantinya akan berimbas kepada perekonomian yang sudah melambat.
Kita tahu pemerintah sudah mengambil beberapa kebijakan seperti misalnya ada PSBB, ada PPKM.
Bahkan yang terbaru ada PPKM Mikro.
Sejauh ini dari kebijakan pengetatan yang sudah dibuat pemerintah.
Bagaimana Anda melihat, apakah sudah cukup tepat?
Saya mesti memberikan disclaimer, saya bukan epidemiologist.
Jadi saya tentu bukan orang yang tepat untuk menilai kebijakan dalam kesehatan.
Dari kacamata ekonomi seperti apa Pak?
Mungkin ya yang saya bisa sampaikan itu mungkin melihat pengalaman negara lain.
Saya kira Indonesia itu perlu belajar dari India.
Dia itu pernah punya kasus COVID yang parah sekali.
Tetapi di dalam beberapa bulan terakhir itu mengalami penurunan.
Mungkin kita perlu belajar dari sana.
Kemudian juga kalau lihat dari pengalaman negara lain.
Pemenang Nobel Ekonomi Paul Romer itu mengatakan mengenai pentingnya testing.
Dia bicara mengenai 3T testing, kemudian tracing dengan treatment.
Saya tidak tahu apa yang dilakukan di sini dalam kaitan itu kita sudah lakukan.
Tetapi apakah sudah cukup atau belum, itu jadi pertanyaan.
Dan salah satunya mungkin saya nggak tahu, karena mungkin akses dan PCR test masih relatif mahal.
Sementara di negara lain itu bisa disediakan.
Jadi soal-soal seperti ini satu hal mesti dilakukan.
Yang kemudian kedua adalah vaksin tentunya.
Bahwa vaksin itu kita nggak punya pilihan lain.
Kalau kita lihat China, Wuhan, itu dia bisa tekan kasusnya even sebelum vaksin.
vietnam itu tidak
Vietnam itu bisa menekan kasusnya sebelum vaksin.
Anda lihat Singapura, sebelum vaksin sudah zero case karena disiplin.
Nah, kita disiplinnya nggak ada, jadi pilihannya cuma vaksin.
Jadi vaksin ini salah satu yang kita andalkan untuk ekonomi dan juga untuk mengendalikan pandemi di tahun ini.
Tapi bicara soal tahun ini Pak, kita tahu tahun lalu sudah selesai di tahun 2020 sudah dilaporkan angkanya juga minus.
Di tahun ini kita masih ada kesempatan untuk memperbaiki tadi, memperbaiki pandeminya dan juga memperbaiki ekonomi.
Tapi bicara soal tahun 2021 ini kan ada ekonom memprediksi tahun 2021 ini kita masih akan melanjutkan kontraksi.
Bahkan ada yang mengatakan suram.
Namun di lain sisi juga pemerintah tentu ada juga sedikit optimistis gitu ya dengan juga kondisi sekarang yang misalnya sudah ada vaksin dan lain sebagainya.
Tanggapan Bapak untuk prediksi ekonomi di tahun 2021 ini seperti apa, Pak?
Saya mungkin bicara leading indicator.
saya mungkin bicara leading indikator
Yang di apa.
Namanya dilihat di studi dilakukan oleh Office Chief Economist dari Bank Mandiri itu menunjukkan bahwa indeks belanja dari kelompok menengah bawah itu sudah kembali kepada kondisi pra-COVID.
Jadi sudah kembali belanjanya.
Yang jadi masalah itu adalah kelas menengah atas tidak belanja.
Kenapa kelas menengah atas tidak belanja?
Karena jika dilihat dari basket konsumsi mereka, itu makanan hanya bagian kecil.
Orang kaya itu kalau dia makan 3 kali sehari, ketika dia menjadi kaya, dia tidak makan menjadi 20 kali sehari.
Jadi total pendapatannya itu tetap, mungkin kualitas makanannya jadi lebih mahal.
Tetapi yang saya adalah porsi besar dari belanja kelas menengah atas itu adalah leisure.
Itu adalah entertainment.
Itu adalah housing, mobil.
Nah, orang tidak bisa beli mobil tiap bulan.
Orang tidak mungkin beli rumah tiap bulan.
Sementara entertainment, ya, kemudian leisure, traveling itu berhenti praktis karena pandemi.
Itu yang menyebabkan, menjelaskan kenapa belanja mereka drop.
Padahal belanja kelas menengah atas itu adalah bagian terbesar dari konsumsi rumah tangga.
Nah, memang kelas menengah atas ini mencoba mensubstitute leisure entertainment mereka.
Misalnya beli tanaman hias, beli sepeda.
Kelihatan indeks hobisnya naik.
Jadi kalau lihat dari situ, sebetulnya kelas menengah bawah itu belanjanya sudah kembali kepada kondisi pra-COVID.
Artinya kondisinya sudah lebih baik dibandingkan dengan situasi bulan April atau Mei.
Yang kelas menengah atas ini yang harus di-encourage belanja.
Dengan gambaran itu, saya mengatakan bahwa kalau pandemi ini bisa diatasi,
dua ribu dua puluh satu pertumbuhannya akan lebih baik dibandingkan dengan tahun dua ribu dua puluh
Kemudian yang kedua adalah kita bicara mengenai tahun 2000.
Itu kan juga tergantung tahu mana dari fiskal stimulus diberikan pemerintah.
Kenapa konsumsi dari kelas menengah bawah itu bisa meningkat?
Itu karena BLT.
Jadi saya belum melihat bahwa investasi itu akan kick in.
di tahun dua ribu dua puluh satu
Sehingga ekonomi masih akan tergantung kepada anggaran pemerintah.
Khususnya itu adalah bantuan langsung tunai.
Nah, sekarang bagaimana mengencourage kelas menengah atas untuk konsumsi.
Oke, nah itu tadi untuk meng-encourage kemudian untuk menstimulus tadi menengah ke atas itu.
Apa aja sih Pak kebijakan yang mungkin bisa dilakukan pemerintah?
Nah, kita bicara sama saya.
Rizky berani nggak ke semua tempat sembarangan sekarang?
Nggak berani pastinya.
Ya, itu penjelasannya.
Jadi kalau Indonesia itu normal growth-nya berapa? 5 ya, selama 5 tahun terakhir.
Jadi kira-kira itu ini kasar ya.
Kalau yang betul itu mesti dihitung baik-baik.
Tapi saya hanya bicara mengenai tren.
Karena itu akan sangat tergantung.
Kalau nanti vaksin akselerasi bisa lebih cepat, itu confidence orang akan muncul.
Orang akan berani keluar, mulai konsumsi.
Itu harapan saya di second half.
Tetapi saya juga nggak menutup mata.
Coba lihat angka vaksinasi per tanggal 8.
Itu sekitar 800 ribuan.
Sementara kalau kita mau kejar 181 juta dalam setahun.
itu anda bagi tiga ratus enam puluh lima
Itu berarti harus 500 ribu orang disuntik per hari.
Kita itu baru 800 ribu selama hampir satu bulan.
Jadi itu ini penyebabnya adalah karena baru mulai.
Ke depan akan lebih cepat.
Tetapi yang saya mau bilang adalah artinya vaksinasi ini harus diakselerasi.
Untuk mempercepat pemulihan pertumbuhan ekonomi.
Oke, baik Pak Katip.
Berarti intinya adalah itu tadi mengendalikan pandemi COVID-19.
Dan kita tahu juga pemerintah ini sedang melakukan vaksinasi.
Dan juga berbagai kebijakan untuk mengendalikan pandemi COVID-19.
Dan semoga nanti kebijakan ini juga tepat dan juga cepat.
Sehingga bisa langsung berpengaruh terhadap pergerakan ekonomi di Indonesia.
Baik, Bapak Chatib Basri, terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia Today.
Sehat selalu Pak, selamat beraktivitas.